Liburan Hari Raya Natal dan jelang Tahun Baru, objek wisata Taman Satwa di kawasan Gianyar, Bali.
Dipadati pengunjung. Sejak memasuki musim libur Natal dan Tahun Baru, kunjungan naik hingga rata-rata
Kemarin, pasca ditutup akibat pandemi COVID-19, objek konservasi satwa Bali Bird Park yang berada
Di Gianyar, Bali mulai dikunjungi wisatawan baik dari Bali maupun luar Bali. Sedikitnya 200 hingga
Orang berkunjung ke lokasi dengan koleksi 1.200 burung ini saat pembukaan kembali. Memasuki musim
Libur Natal dan Tahun Baru kali ini, pihak pengelola menyatakan kunjungan mulai naik mencapai 700 lebih.
Setiap harinya. Dan untuk mengantisipasi membludaknya pengunjung jelang akhir tahun,
Pihak pengelola telah membatasi kunjungan hingga 1.000 hingga 1.500 orang di dalam lokasi.

Bisa keluar masuk dan termasuk tetap memastikan protokol kesehatan lainnya seperti memakai masker, menjaga jarak dan juga mencuci tangan.